Sebanyak 3.000 bus di seluruh Indonesia sudah terdaftar di Ditjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Guna melayani perjalanan non-mudik selama pelarangan mudik.
Stiker barcode bertujuan agar tidak ada manipulasi identitas perjalanan selama pelarangan berlangsung.
Stiker barcode ini berada di kaca film setiap bus yang memiliki izin melakukan perjalanan non-mudik.
Bus berstiker inilah yang akan melayani masyarakat yang akan melakukan perjalanan luar kota.
Selama pelarangan mudik berlangsung.
Seperti mereka yang memiliki SIKM, perjalanan duka, perjalanan dinas atau sesuai dengan adendum.
Surat Edaran Nomor 13 Tahun 2021 tentang peniadaan mudik Hari Raya Idul Fitri.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menegaskan.
Stiker barcode ini akan diperiksa di setiap titik penyekatan yang dilalui.
Baik, di dalam stiker nanti sudah terpasang barcode.
Barcode ini langsung terkoneksi dengan back.
Office-nya perizinan, ada sistem perizinan online di Ditjen Perhubungan Darat.
Sehingga petugas di lapangan pada saat melakukan scan QR code tadi.
Dan semuanya pasti sudah punya aplikasi QR Reader.
Pada saat di-scan akan muncul data dari bis tersebut.
Jadi tidak bicara perusahaan, tetapi langsung identik kepada kendaraannya.
Mengungkapkan personilnya akan melakukan pemeriksaan berlapis.
Terhadap bus berstiker sebagai pengendali penyekatan.
Data manifest pun harus sesuai dari mulai keberangkatan hingga tujuan akhir.
Kami sebagai pengendali di lapangan dalam hal penyekatan dan penyekatan mudik ini.
Tentu ketika ada bis yang melintas dengan menggunakan stiker,
Tetap tidak akan begitu saja.
Kita akan melihat apakah bis stiker itu membawa manifest tidak.
Akan dicek apakah manifest itu sesuai tidak dengan jumlah penumpang yang diangkut.